Ya, untuk mengetahui bagaimana situasi karantina WNI yang dari luar negeri di Wisma Atlet Kemayoran,
Kami sudah terhubung melalui Skype dengan Ibu Evi Rosemary, WNI dari Filipina yang sedang dikarantina di Tower C Wisma Atlet.
Selamat sore Ibu Evi, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Selamat sore, Mas. Ya.
Ibu Evi, boleh diceritakan proses awal selama ketibaan di Indonesia dari Filipina?
Begitu hingga saat ini menjalani karantina di Wisma Atlet Jakarta.
Oke, terima kasih. Jadi saya ikut rombongan repatriasi dari Kedutaan Filipina.
Kedutaan Indonesia yang di Filipina maksudnya.
Jadi teman-teman kedutaan berusaha memfasilitasi warga negara Indonesia yang akan mengikuti kepulangan ke Indonesia.
Jadi dimulai dengan persiapan dokumen oleh Kedutaan Besar Indonesia di Filipina.
Kemudian pengaturan penerbangan.
Kita menggunakan charter flight Air Asia dari Manila to Jakarta pada tanggal 14.
Kemudian setelah kami tiba di airport.
Dilanjutkan dengan rangkaian pemeriksaan yang dilakukan di Bandara Soekarno-Hatta.
Sampai akhirnya kami ditransfer ke Wisma Atlet pada tanggal 14 tengah malam, jam 12.
Pada saat dikarantina di sana, ada yang menyatakan bahwa beberapa WNI yang dari luar negeri ini mengeluhkan.
Adanya tidak menjaga jarak begitu, lalu adanya beberapa hal yang menyebabkan kerumunan di satu titik.
Apakah hal yang sama dirasakan oleh Ibu Evi?
Betul sekali. Jadi memang kalau kita melihat untuk kepengurusan di Wisma Atlet ini, di tower ini.
Memang sepertinya panitia belum siap menerima sejumlah WNI yang datang dengan jumlah yang sangat banyak pada waktu yang bersamaan.
Karena di hari yang sama itu sekitar 900 sampai 1.000.
WNI yang datang. Jadi antisipasinya sepertinya kurang diantisipasi dari awal.
Sehingga seperti lift yang berfungsi hanya satu.
Kita di sini ada 24 tower, bisa dibayangkan jika kita cuma punya satu lift dengan 24 lantai penghuni.
Di mana masing-masing lantai sekitar 40 orang.
Maka akan terjadi jumlah orang yang akan berbondong-bondong datang ke lift sehingga tidak memungkinkan untuk social distancing.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah pada saat pembagian makanan, Wisma Atlet menyediakan makanan untuk makan siang, pagi, dan malam.
Namun di awal-awal mereka menyediakannya di lantai satu.
Jadi bisa dibayangkan kalau 24 lantai penghuni di tower ini harus turun ke bawah mengambil antrian makanan.
Tentunya social distancing menjadi sesuatu yang tidak mudah untuk diterapkan.
Itu beberapa kondisi yang kita rasakan.
Namun tidak dipungkiri dari manajemen Wisma Atlet juga sudah melakukan perbaikan.
Mereka sudah melakukan dropping makanan di setiap lantai.
Walaupun ini belum konsisten dan belum memenuhi semua kebutuhan penghuni.
Karena memang kalau kita disarankan tidak boleh keluar ruangan.
Tentunya kebutuhan pokok seperti makan dan minum harus selalu tersedia dan mudah didapat.
Itu yang masih menjadi PR buat teman-teman penyelenggara di Wisma.
Lalu bagaimana dengan untuk pengetesan PCR test sendiri, Bu Evi?
PCR test sendiri berjalan lancar.
Kami datang tanggal 14, tanggal 15, 16, hampir semua rombongan sudah dilakukan PCR test.
Mungkin kalau di sini ada 24 floor, itu dia selesai dalam waktu 3 hari.
Problemnya adalah PCR test sangat cepat sekali, hanya 2 menit per individu.
Problemnya adalah hasilnya.
Mas. Sampai hari ini, per hari yang diumumkan.
Itu kurang dari 50 orang. Jadi kalau
Satu tower ini dengan 1.100 peserta.
Yang ada di sini diumumkan.
Orang per hari dan random tanpa
System. Jadi bisa jadi yang dites.
Tanggal 15 hari ini belum diumumkan.
Atau yang dites tanggal 16.
Hari ini sudah diumumkan. Nah,
Itu membuat kecemasan.

Ketidakjelasan kapan akan mendapat.
Hasil PCR.

Terselip. Itu yang membuat kekhawatiran.
Kekhawatiran dari teman-teman semua. Jadi itu.
Dikeluhkan oleh teman-teman.
Mengikuti program repatriasi.
Ini ya. Ibu Evi, kemudian dari awal.
Awal Ibu tiba di Jakarta hingga hari
Ini sudah berapa lama Ibu Evi tinggal?
Di Wisma Atlet Kemayoran?
kami sudah melakukan pengumuman di rumah
Masuk hari kelima. Oke, mungkin dari sejumlah.
Yang dari Filipina satu batch ini kita sejumlah 92 orang yang ke Wisma Atlet.
Di mana dari yang mendapatkan hasil PCR Mas itu kita masih butuh waktu.
2-3 hari, walaupun kita sudah dinyatakan negatif COVID berdasarkan hasil PCR.
Itu administrasinya boleh dibilang sangat tidak proper.
Karena kita masih harus menunggu paspor kita ditahan.
Dan untuk mendapatkan paspor sendiri butuh 1-2 hari.
Bahkan ada teman-teman yang dari tanggal 15, 16 sudah dapat PCR test.
Sampai sekarang paspornya belum ketemu.
Jadi kita nggak bisa melanjutkan proses berikutnya, administrasi untuk surat jalan dan lain-lain.
Karena memang kendala administrasi yang harus diakui semua pihak ini masih menjadi bottleneck di sini.
Ibu Evi, mungkin ini salah satu platform juga.
Saat ini Ibu Evi bergabung bersama live kami di CNN Indonesia.
Apa yang disampaikan dari Ibu Evi mungkin kepada pemerintah?
Ataupun mungkin juga pada keluarga di rumah yang saat ini menanti kepulangan Ibu Evi.
Oke, saya sangat memohon bantuan dari para pejabat yang memang berkaitan langsung dengan Wisma Atlet ini.
Kami sangat mengerti, saya yakin semua WNI yang ada di sini sangat mengerti bahwa ini sesuatu yang kurang diantisipasi.
Tapi kami mohon adalah perbaikan secepat mungkin.
Karena memang jangan sampai policy yang baik yang dikeluarkan oleh pemerintah.
Untuk mengurangi terjadinya transfer dari import case dengan mengkarantina kita di sini.
Malah menimbulkan satu potensi area baru untuk penyebaran COVID.
Karena dengan tidak adanya social distancing, kami berada di sini untuk dalam waktu yang lama.
Namun dengan ketidakjelasan informasi.
Membuat secara mental dan secara psikis teman teman yang ada di sini menjadi stres.
Dan memungkinkan untuk mudah tertular satu sama lain karena tidak adanya social distancing.
Jadi mohon perhatiannya kepada bapak-bapak pejabat yang terkait.
Kami sudah berusaha melakukan koordinasi langsung dengan petugas gugus COVID di sini.
Dan dokter-dokter dari KKP cuma memang permasalahannya adalah resources yang sangat terbatas.
Kami amati sendiri, kami berdiskusi dengan teman-teman di sini.
Resources tolong ditambah sehingga tim yang bekerja di sini lebih optimal.
Itu saja, Pak.
Buat keluarga di rumah tentunya tidak perlu khawatir.
Karena di sini secara fasilitas sangat memadai.
Memang lebih kepada prosesnya yang lama dan tidak bisa di speed up itu dia.
Tracking, terutama tracking hasil PCR ini menjadi sangat concern. Itu saja.
baik ibu evie rosemary honi yang mengikuti perbangan reputasi
Rosemary, WNI yang mengikuti.
Penerbangan repatriasi dari Filipina saat ini sedang menjalani karantina di Wisma Atlet.
Terima kasih atas waktu Anda telah bergabung bersama kami.
Semoga dinyatakan negatif dan bisa kembali bergabung bersama keluarga.
Terima kasih, Ibu Evi.